Naik ke lantai 20 rasanya.
Dengkul mau copot.
Oh iya, saya tuh suka banget sama stylenya Bu Andin.
Soalnya keren gitu.
Tolong kasih tahu saya bocorannya ya, Bu ya.
Ya ampun, nanti saya kasih tahu deh ya.
Yaudah kalau gitu.
Saya mau ke ruangan suami saya.
Mbak, terima kasih ya tadi diantarin ke ruangannya Pak Nino.
Terus Ricky ditangkap.
Ini akan jadi masalah baru buat Elsa.
Pak, aku ke toilet dulu sebentar ya.
Aku tunggu sini ya.
Untung aja gak ada orang lain.
Aku harus segera kasih tahu Elsa soal ini.
Handphone aku udah mau lowbat lagi.
Kamu lagi di mana sih, Nak?
Ini handphone mama udah mau lowbat.
Tapi intinya ada sesuatu yang perlu kamu tahu, sayang.
Ada apa sih, Ma?
Ini mama kenapa sih suaranya panik banget?
Jangan bikin aku ikutan panik ya.
Ini mama sama.
Papa sekarang lagi di kantornya Nino.
Tadi Nino itu telpon papa.
Mau ngebahas soal Ricky.
Kalau Ricky selama ini sudah beberapa kali ngirim hadiah buat kamu.
Sudah nelpon-nelpon kamu padahal nomornya udah di blok.
Iya, betul kan kayak begitu?
Ya, Papa tadi kasih saran.
Sama Nino, untuk Nino lapor aja ke polisi.
Karena apa yang Ricky lakukan itu sudah meresahkan.
Dan mengganggu rumah tangga kalian berdua.
Terus tanggapan Nino apa?
Tadi mama denger Nino bilang selesai kerja.
Dia mau langsung ke kantor polisi dan mau laporin Ricky.
Astaga, kenapa papa malah ngasih ide kayak gitu sih ke Nino?
Tolong kamu ngaku aja.
Kamu ngaku kalau Ricky itu memang sebenarnya suruhan kamu.
Ini udah sangat berbahaya, sayang.
Tolong kamu dengerin omongan mama ya.
Gimana kalau sampai Ricky nanti ditangkap polisi?
Terus Ricky bicara yang sebenarnya.
Akhirnya polisi akan cari-cari kamu.
Dan ini sama seperti kejadian Mateo waktu itu, Elsa.
Mau sampai kapan kamu lari-larian kayak begini?
Mau aku gimana sih, Mah?
Ya Allah, telepon aku mati.
Semoga Elsa mau dengerin omongan aku.
Kebohongan yang Elsa lakukan.
Semakin mempersulit dirinya sendiri.
Dan ini udah sangat bahaya.
Gue gak mau ngaku dan nyerahin diri.
Gue pasti bakal kehilangan semuanya.
Aku gak mau.
Gue lebih baik mati daripada kehilangan semuanya.
Jangan sampai dia lapor polisi.
Bu Andin apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Kamu apa kabar?
Aku juga baik. Oh iya, Bu Andin tiap kali ketemu makin cantik aja deh.
Oh iya, tasnya bagus banget, Bu.
Maaf Bu, saya boleh tahu nggak belinya di mana?
Iya, makasih ya, Bu.
Naik ke lantai 20 rasanya dengkul mau copot.
Oh iya, saya tuh suka banget sama stylenya Bu Andin. Soalnya keren gitu.
Tolong kasih tahu saya bocorannya ya, Bu ya.
Ya ampun, nanti saya kasih tahu deh ya.
Ya udah kalau gitu saya mau ke ruangan suami saya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Kamu kok di sini?
Kok kamu keringatan gini sih, Mas?
Hah? Kamu lagi gak enak badan?
Tadi saya olahraga sebentar.
Kamu ngapain ke sini?
Kenapa emangnya?
Kamu nggak boleh main ke sini?
Bukan gitu.
Ya. Ya udah ngomong dalam yuk.
Nanti siapin ya buat buka puasa yang enak loh, Papa.
Aku pergi dulu ya.
Oh, kamu mau pergi?
Aku mau pergi ke kantor Nino.
Terus ini box kado buat temen aku.
Kemarin dia nikah aku gak datang.
ya udah aku pergi dulu ya mbak
Biar kita sama-sama buka puasa di rumah ya.
Ya, oke sayang.
Jadi sepi lagi, Maya.
Gak ada Nino, gak ada Elsa.
Aduh, seandainya kita punya cucu.
Kita nggak akan kesepian gini ya.
Pa, doain aja abis Ramadan ini Elsa bisa hamil.
Terus kita bisa punya cucu.
Aduh, pasti rumah ini nanti rame loh, Pak.
Gimana kalau kita hari ini ke tempat Rosa?
Papa pengen ketemu sama Rena.
Enggak, mama gak mau, Pa.
Kok mama gitu sih, Ma?
Sama teman sendiri aja ribut.
Pa, Mama tuh bukannya ribut sama Rosa.
Tapi mama cuma mempertahankan pendapat mama.
Ya udah, Pa, Mama mau masak dulu ya buat buka puasa. Oke?
Ya, ada apa ya, Bu?
Boleh tolong buangin ini?
Makasih ya.
Ya, sama-sama, Bu.
Bu Andin berhasil kamu tahan?
Jadi tadi Pak Al udah sampai ke lantai 20.
Terus Bu Andin gak tau deh.
Kalau Pak Al baru datang ke kantor.
Makasih ya.
Tadi Pak Randy sama Pak Al ke mana sih?
Kok Pak Randy sampai suruh saya buat nahan Bu Andin?
Supaya nggak masuk ke ruangannya Pak Al.
Emangnya kenapa, Pak?
Vel, kamu fokus di kerjaan kamu aja ya.
Kamu gak usah tahu urusan Pak Al.
Kalau gitu saya permisi.
Kamu dari mana sih, Mas?
Kamu habis injek apa itu?
Kotor banget.
Gue injek injek tanah tadi di makam Roy.
Iya, tadi saya waktu pas parkir mobil.
Ada kubangan air.
Ya mungkin kena tanah kan jadi.
Kamu kok minum, kan hari ini hari pertama puasa.
Lagi banyak pikiran.
Dari pagi gue udah bohong terus.
Padahal hari ini hari pertama puasa.
Mungkin Allah juga gak ridho sama puasa gue.
Ya udahlah, nggak apa-apa.
Kan kamu juga gak.

Sepatunya aku bersihin dulu mau?
Gak usah saya.
Untung aja kamu ingetin, Mas.
maksudnya kok bisa sama kamu
Kamu?
Ketinggalan di rumah.
Terus aku mau ngasih di mobil, aku lupa.
Dari tadi itu saya nyariin dompet saya.
Kamu gak mau bilang makasih sama istri kamu?
Terima kasih, Nin.
Terima kasih kamu selalu baik ke saya.
Bahkan di saat saya membohongi kamu.